Hai, sendirian aja.
Enggak, kan sekarang udah ada kamu, Angel.
Udah lama sekali ya kita nggak ketemu.
Terakhir ketemu waktu Mas Susilo masih dinas ya, Jeng ya?
Mas Haji sehat, alhamdulillah.
Ini pasti Cindy ya.
Aduh, kamu tuh cantik sekali ya, sayang.
Cindy ini baru aja menangin Miss Mall se-Jakarta loh.
Dari SMP sudah ikut modeling.
Alhamdulillah menang terus.
Luar biasa.
Hebat sekali Cindy.
Ya, baru dipanggil Robi.
Tin, ini abis nganter kue ke depan udah dong, gak ada kerjaan lagi kan?
Kita jalan yuk.
Ya, nggak tahu toh, Mas.
Bisa aja bapak sama ibu masih minta bantuan Centini yang lain.
Paling males emang nih kalau acara begini nih.
Tidak boleh begitu.
Bagaimanapun Mas Bobi harus temani bapak sama ibu nerima tamu.
Biar nanti Bobby dicariin sama bapak tuh disuruh keluar.
Ini juga nih, Cin, kue-kuenya disuruh bawa keluar.
Nah, ini anak bungsu saya, Bobby.
Dia itu sedang nyusun skripsi.
Kalau kakak-kakaknya semuanya sudah kerja, sudah nikah. Tinggal Bobby ini nih yang masih jomblo.
Yang ramah sama tamu yang ramah.
Kok tantenya aja, semuanya dong disapa.
Tuh di sini tuh ada Rani, ada Rara, ada Angel, ada Dipta, dan ini Cindy.
Bisa bantu Bapak sebentar?
Tolong kamu ke tukang jahit, ya, kecilin baju Bapak.
Bajunya ada di atas meja tuh.
Lagi sibuk apa lagi ini?
Mana?
Hai, sendirian.
Enggak, kan sekarang udah ada kamu, Angel.
Soalnya rame banget.
Kamu deh baru pertama kenal, baru juga kenal.
Udah lupa aja.
Kamu sendirian di sini.
Aku temenin deh.
Eh, kamu tau gak?
Kamu itu mirip sama idola selebriti aku yang main di Transformer.
Itu cowoknya yang ganteng itu.
Masa aku kayak robot sih?
Bukan, bukan robotnya.
Aduh, siapa sih namanya?
Yang bewokan itu kan?
Tapi enggak mirip.
Aku pikir ya tadinya Bobby itu orangnya gendut.
Udah gitu kumisan.
Terus giginya maju.
Ih, tau-taunya ternyata enggak.
Malah ganteng kayak gini.
Tapi kan aku masih bisa gendut terus pakai kacamata.

Itu baik.
Udah baik, ganteng.
Pokoknya tipe aku banget deh.
Enggak, kamu kan belum kenal sama aku.
Ih, feeling aku itu gak pernah salah.
Pasti selalu bener.
Pokoknya kamu tuh tipe aku banget, gemesin gitu.
Yaudah kita masuk aja daripada di luar yuk. Oh iya.
Kamu masuk aja, aku di sini.
Lagi mau cari angin.
Nggak baik anak laki-laki di luar sendirian.
Mending masuk aja.

lagi mau cari angin

mending masuk aja yuk
udah enak cewek ya
udah gak apa apa
Ya. Ah. Tadi sudah Centini antar ke tukang jahit. Ya. Mungkin.
Insya Allah besok sudah bisa diambil, Pak. It's okay. Gini, saya mau bicara sebentar sama kamu. Masalah Bobby. Kamu
Sendiri tadi, ibu mengundang teman-temannya yang punya anak perempuan untuk dikenalkan.
Dengan Mas Bobi, ya. Siapa tahu ada yang jodoh, ada yang cocok. Kenapa? Karena Mas Bobi sebentar lagi.
Lulus ujian, dia harus mulai memikirkan pasangannya. Betul nggak? Nggih, Pak, terus, Pak. Nah.
Ya, ya, kita semua senang. Eh, kamu senang kan kalau Mas Bobi punya pasangan, dapat jodoh yang serasi.
Ya kan? Nggih seneng toh, Pak. Ya. Yang penting kan Mas Bobi bahagia dengan pasangannya. Ya, itu harapannya. Ya, saya.
Sekedar memberikan informasi ke kamu ya. Nah, nanti kalau Bobby berani-berani mulai genit-genitan.
Sama kamu, oh, kamu harus segera tegur dia dengan keras. Ingatkan supaya dia mulai fokus pada.
Pasangannya. Ya. Oke.
Ya, oke.
Terus. Padahal Cindy ini jarang sekali loh bisa langsung deket langsung sama cowok. Oh.
Dia itu anaknya milih-milih.
Tapi ini ketemu Bobby kok bisa langsung klop ya, Jeng?
Kalau gitu lanjut.
Bobby, ntar aku boleh kan minta pin BB kamu?
Ya siapa tahu gitu kita bisa curhat-curhat.
Nanti biar aku minta sama mami deh ya.
Mami ada kan, Mi?
Ya ada, nanti Mami kasih.
Ya sudah kalau gitu Jeng Susilo.
Mas Susilo, kita pamit dulu ya.
Oh, terima kasih.
Terima kasih ya.
Ketemu ya.
Salam buat Mas Adi.
Udah. Hei Centini, kamu tuh
Itu cuma pembantu. Ngaca.
Kamu itu. Ojo ngayal. Seorang pembantu.
Centini kayaknya tahu deh rencananya Mami sama Papi.
Kolot banget sih pikiran orang-orang itu. Namanya cinta kan gak bisa dibatasin sama apa pun.
Termasuk status. Cinta itu ya cinta, titik.
Bobby, nomor HP-nya Cindy udah kamu save?
Bobby semalam pasti nggak bisa tidur.
Gini sini terus.
Tadi malam Bobby mimpi serem banget, Pi. Dikejar-kejar.
Sama genderuwo. Mukanya mirip banget kayak papi.
Harusnya begitu kamu bangun, bantal langsung dibalik.
Mana Bobby tahu, mirip banget nih, bener.
Jadi gini Tante, tadi itu aku lagi nebeng sama papi aku lagi mau ke pemotretan gitu. Terus
Nggak sengaja searah, terus aku mampir deh ke sini. Terus aku bikinin makaroni spesial buat kamu.
Ini buat siapa nih? Buat Tante atau buat Bobby nih? Buat Bobby, buat Tante, buat Om, buat semuanya. Oh, oke.
Ini tolong dipindahkan dulu ke piring ya. Ya, iya. Hah, ayo sayang, duduk di sini. Sama-sama ya kita sarapan.
Masaknya enak banget. Ini kalau makannya enak, nanti Om akan pesen lagi loh. Tenang aja Om, pokoknya nanti aku buatin spesial buat.
Bob, nanti jangan lupa Cindy-nya diantar dulu sebelum kamu ke kampus. Eh, mau diantar ke mana tadi ya? Aku.
Ada pemotretan buat iklan, Tante. Bobby nggak bisa antar Cindy. Kan Bobby naik motor, ntar kalau dia mau pemotretan.
Rambutnya acak-acakan nggak bisa, Mi.